Seorang pegawai honorer di lingkungan Pemprov Sulawesi Selatan.
Ditangkap polisi pada Jumat siang. Ya.
Ditangkap terkait ujaran kebencian yang diunggah di jejaring sosial Facebook.
Pegawai honorer berinisial MA ini ditangkap pada tanggal 16 Mei.
Oleh Ditreskrimsus Polda Sulsel terkait ujaran kebencian.
Pada akun Facebook miliknya, MA mengunggah ujaran kebencian berupa tulisan.
Yang meremehkan pekerjaan KPU serta menyertakan ancaman adanya korban jiwa.
Akibat gerakan People Power pada 20 hingga 22 Mei mendatang.
Dari hasil pemeriksaan sementara, MA menyebarkan unggahan tersebut.
Ke akun media sosialnya pada 8 Mei.
Ujaran kebencian di Facebook milik dia sendiri, ya, bukan milik orang lain.
Ya, milik dia sendiri. Itu Facebook dia.
Akan tulis nama asli atau pakai Ya.
Mungkin dilihat itu nama asli.
Seperti apa, Pak, ujaran kebenciannya? Ya, yang
Yang saya sampaikan tadi bahwa.
Dia mengatakan di Facebook itu, kami tidak perlu capek menunggu kesiapan KPU.
Karena semua juga siap, siap.
Ya, karena kami jauh lebih siap untuk people power.
Tanggal 20 sampai 22 Mei.
Nah, diperkirakan memakan 200 korban jiwa nanti. Yang kedua ini.
Saat penangkapan, polisi mengamankan barang bukti berupa telepon seluler.
Dan tangkapan layar status Facebook MA.
Sementara itu, MA mengakui perbuatannya.
Ya, kalau menyadari tentu saya sadari.
Karena saya tahu dan memang dalam kondisi sadar juga pas waktu saya update.
Dan saya tahu kalau saya salah.
Tujuannya apa, Dek?
Tidak cuma hanya ini meluapkan unek-unek saja secara pribadi.
Tapi dapat informasinya itu dari mana?
Dari pemberitaan-pemberitaan di Facebook juga.
Kalau termasuk yang 200 jiwa itu ada.
Meninggal seperti apa?
Di mana didapat?
Ya, di mana?
Itu dari yang berita-berita.
Kalaupun memang keterangan akhirnya.
Kalaupun terjadi bentrok atau ada provokasi.
Atas perbuatannya, MA dijerat pasal 45A.
Tentang perubahan atas Undang-Undang RI Nomor 11 Tahun 2008.
Tentang ITE dengan ancaman hukuman paling lama 6 tahun.
Dan denda paling banyak 1 miliar rupiah.
Ibnu Munsir, Makassar, Sulawesi Selatan.